Ke mana tuh larinya?
Ayah butuh kamu untuk melewati masalah ini.
Biaya untuk anak saya berapa ya kira-kira?
Bentar ya, Bu, saya cek dulu.
Biayanya jadi 200, Bu.
Kok ada di sini?
Anda membantunya kabur.
Kenapa cincin itu ada di tangan Anda?
Saya juga nggak tahu, Pak.
Dan malah saya bingung.
Kenapa cincinnya Raja bisa ada sama saya?
Apa kamu benar sudah siap?
Saya siap banget.
Yang penting bayi ini harus digugurkan.
Sangat berat buat saya.
Berapapun harganya saya akan bayar.
Ya udah, kamu siap-siap aja.
Tapi dengan syarat.
Saya tidak mau nerima tuntutan apa pun.
Dan uang dibayar full di depan muka.
Iya, Mas Dewa, ada apa?
Jadi gini, Bu.
Resep yang ibu kasih ke saya itu hilang.
Saya boleh minta lagi gak?
Nanti saya kasih lagi ya, Mas.
Saya mau nanya tentang keadaan Lady.
Baik-baik aja kan?
Gak ada gejala yang serius.
Oh, nggak ada masalah.
Muntah-muntah dan perut mules itu.
Kamu tuh mau punya adik, Mas Dewa.
Bener-bener pusing.
Mau gila gara-gara masalah ini.
Itu kan.
Dia nggak mengenali.
Aku. Iya.
di perjalanan dari

Tunggu.
pembunuh jangan jangan
Ada pembunuh di sini!
Gawat, aku ketahuan.
Aku harus secepatnya kabur dari sini sebelum orang-orang datang.
Gara-gara mendengar teriakan Tante Andis.
Itu.
Pembunuh.

Apa pembunuhnya dia?

Ya Allah, aku mohon jangan biarkan suami aku tertangkap.
Aku nggak boleh menyerah.
Putri dan Arsila menunggu aku di rumah.
Aku nggak boleh tertangkap.
Dan aku harus buktiin kalau aku nggak bersalah.
Raja, kamu jangan.
Ke mana tuh?
Laki-laki yang lewat sini gak?
Ciri-cirinya nih ya.
Kumisan, berjenggot, pakai topi.
tahu pak saya juga lagi nyari alamat nih
bapak tau gak nih
Alamat Jalan Keramat nomor 30.
Kamu bagaimana sih?
Saya nyari alamat dulu, Pak ya. Ya udah.
ya udah kita pak ya
alamat jalan keramatan nomor tiga puluh
Aku harus ke rumah Tante Andis.
Untuk mencari tahu apa ada petunjuk di sana.
Soal kematian Diego.
Karena aku curiga.
Tante Andis menyembunyikan sesuatu.

Kayaknya untuk sementara ini.
Aku nggak bisa ketemu sama Putri.
Dia pasti terus diawasin petugas sekarang.
Aku gak mau.
Istriku jadi ikut terseret dicurigai.
Yang enggak-enggak.
Semoga kita bisa secepatnya berkumpul lagi.
Tadi ke mana sih?
Kok marah juga?
Lady nyembunyiin soal kandungannya.
Sih? Non Lady kan dari.
Tadi emang gak ada di rumah.
Iya, Mas Dewa.
Jangan makan nasi banyak-banyak, sakit perut nanti.
Waktu itu Lady makan nanas banyak banget.
Jangan-jangan Lady mau gugurin kandungannya.
Kamarnya juga kosong.
Itu kan langsung Lady.